Tragedi Kanjuruhan. Kedua tersangka
Berinisial ABC dan MNR.
Warga Mergangsan Mantrijeron.
Yogyakarta. Polisi berhasil mengamankan
Sejumlah barang bukti yang digunakan saat
Merusak bus Arema FC seperti jaket.
Telepon genggam, bilah bambu.
Batu hingga konblok.
Dalam pemeriksaan pelaku mengaku melakukan.
Pengerusakan karena kecewa dengan Arema FC.
Yang tidak mau mundur dari Liga 1.
Setelah tragedi Kanjuruhan.
Akibat perbuatannya, kedua pelaku terancam.
Hukuman 5 tahun penjara dan.
Denda paling banyak Rp4,5 juta.
Motif daripada pelaku.
Melakukan tindakan ini.
Merasa kecewa terhadap Arema FC.
Yang tidak mau mengundurkan.
Kejadian Kanjuruhan.
Liga-liga yang ada di Indonesia ini.
Tertunda, kemudian juga.
Tidak disaksikan oleh penonton.
Kemudian bahkan Liga 2 dan Liga 3.